Mantan Ketua DPR RI yang namanya ikut disebut sebagai salah satu penerima fee proyek KTP elektronik dan diperiksa kembali oleh KPK hari ini.
Marzuki Ali menyatakan tidak bisa memberikan keterangan lain selain yang pernah disampaikannya ke penyidik dalam pemeriksaan sebelumnya.
Marzuki berkuku bahwa dirinya tidak pernah sedikit pun bersinggungan dengan pelaksanaan proyek KTP elektronik.
Marzuki Ali tiba di gedung KPK pukul 10 pagi dan menjalani pemeriksaan lebih dari 2 jam.
Sebelumnya jaksa KPK meyakini adanya aliran dana korupsi KTP elektronik ke sejumlah anggota DPR RI seperti Abdul Malik Haramain, Jamal Aziz, dan Marzuki Ali.
Hal ini dijelaskan jaksa KPK saat membacakan surat tuntutan terhadap dua terdakwa mega korupsi KTP elektronik saat itu, Irman dan Sugiharto, di Pengadilan Tipikor 22 Juni 2017 lalu.
Jadi nggak ada hal yang baru.
Ya, hanya klarifikasi saja. Jadi tidak ada sesuatu yang bisa saya kasih keterangan.
Karena memang saya tidak pernah.
walaupun ketua dpr saya tidak pernah bersinggungan dengan masalah ekdpr

terima kasih dpr